Ini dia kuliner legenda di wilayah Blitar, Jawa Timur.
Dan salah satu kedai yang menjadi favorit warga adalah kedai Bu Martumi di Desa Ngoran, Kecamatan Nglegok, Kabupaten Blitar.
Sudah lebih dari setengah abad, kedai ini melayani pecinta kuliner pedas.
Alfiah yang menjadi generasi kedua penerus kedai makan legendaris ini tetap menjaga cita rasa resep lodo ayam pedas warisan dengan pengolahan tradisional kayu bakar.
Dalam satu hari, warung makan yang berdiri sejak 1960 itu menghabiskan hingga 25 kg cabai.
Jumlahnya tidak dikurangi meski harga cabai melambung demi kepuasan lidah pelanggan.
Proses memasak lodho ayam membutuhkan.
Waktu hingga 2 jam agar bumbu meresap sempurna. Iya. Tahun 89. Oh, ya ta anu ki 89 ya. Nah, terus Bu,
Selain menu lodho ayam pedas yang menjadi favorit para pelanggan, kedai Ibu Matumi juga menyediakan menu pedas lainnya.
Ada sayur tewel atau gori, ada juga olahan ikan bercita rasa pedas.

Bumbunya sangat terasa dan cocok buat menu makan siang Anda.
Buat yang penasaran mencoba, harga kuliner legendaris asli Blitar ini cukup ramah di kantong.
Berkisar Rp10.000 hingga Rp25.000 tergantung ukuran ayam yang diinginkan.
Kalau ingin satu porsi ayam utuh, bisa didapat dengan harga Rp90.000.
Siap-siap sengatan pedasnya ya.
Yosibio Novianto, Blitar, Jawa Timur.